Pasar Minggu, serta Terowongan Kendal dan Simpang Susun Semanggi. Pemandangan berbeda terlihat saat aksi solidaritas untuk Palestina yang digelar di depan gedung Kedutaan Amerika Serikat Gambir, Jakarta Pusat pada Selasa sore.
Di tengah orasi dari sejumlah perwakilan elemen masyarakat, sejumlah peserta aksi justru berburu pernak-pernik berlambangkan bendera Palestina yang dijajakan para pedagang.
Namun tak semua pedagang memanfaatkan momen ini untuk mengambil keuntungan lebih.
Sejumlah pedagang pernak-pernik yang terdiri dari shawl, stiker, pin hingga bendera Palestina justru dijual dengan harga seikhlasnya.
Bahkan, para pedagang mengaku hasil dari penjualan akan langsung didonasikan untuk masyarakat Palestina.
Kita hanya memberikan, silakan ambil pinnya, silakan sumbang berapa saja.
Karena kita kan tujuannya untuk mengedukasi masyarakat dalam hal pembelaan Palestina ini.
Juga di samping itu kita nggak patok harganya berapa. Tapi.
Para pedagang berharap.
Donasi yang dikumpulkan dari hasil berjualan dapat membantu meringankan beban masyarakat Palestina.